Jangan banyak bergerak, ntar lama.
Ki, Ki, Ki, udah cukup ya, Ki. Berhenti.
Papa nggak ingat sama sekali, Rizky.
Sama satu lagi yang paling penting buat Papa.
Sangat penting sekali buat Papa.
Kasih tahu Papa.
Tolong kasih tahu.
Kasih tahu Papa.
Tolong kasih tahu.
Ini gue harus jawab apa?
Aku ada telepon lagi, Pak.
Sial banget ya.
Hari ini gue harus satu mobil.
sama kak rizky
Nanti tangannya kena.
Makasih ya, Man.
Bawa sendiri aja ya.
Aku senang kok bantuin Non.
Aku anterin sampai kelas.
Bukain pintu juga dong.
Ngapain sih masih ngintilin dia aja? Lo parkirin mobilnya.
Cepat parkirin. Kalau ada yang mau lewat gimana?
Aduh, udah sana deh.
Yaudah, Non tungguin aku di sini ya.
Lo tolong bawain kopi gue ya. Gue ribet banget harus bawa kayak ginian.
Hati-hati, itu masih panas dan jangan sampai tumpah.
Dan sekarang anterin kopi itu ke kelas gue.
Eh, ngapain sih masih diem segala?
Tangan yang satu udah patah.
Biar tangan yang satu lagi kesiram air panas.

Kampus.
Tuh bego banget sih jadi orang.
Lo sengaja kan jatuhin kopi ke kaki gue?
Maaf Kak Mesya, aku nggak sengaja, Kak.
Lo sekarang lihat, kaki gue hampir melepuh.
Dan sekarang lo lihat juga, sepatu gue jadi basah kan?
Aku nggak sengaja, Kak.
Sekarang lo bersihin.
Kenapa masih diam?
Nggak punya tisu.
Tunggu!
Kamu tuh apa-apaan sih?
masa ada yang ngeras
Kamu disuruh ngelap sepatu kamu?
Ki, aku udah pernah ceritakan sama kamu.
Mamah dia itu udah ngerebut papa aku.
Dan aku gak sudi lah ngakuin anak dari perempuan murahan itu sebagai adik aku.
Mesya tolong jangan bawa mama dalam hal ini.
Oke, Kak, aku bersihin sekarang sepatu kakak.
Emang harus lo yang bersihin?
Kamu terserah ya mau ngomong apa ya.
Tapi dipikir dulu dong.
Lihat dong tangannya, patah gini.
Ki, kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain sih kamu belain dia segala?
Dia itu bukan siapa-siapa kamu kan?
Kamu juga gak usah lah mikirin tangan dia yang patah itu.
Gimana aku nggak mikirin?
Gak usah kecentilan deh pegang-pegang.
Dan sekarang lo bersihin kaki gue.
Ki, gimana pun juga dia harus tanggung jawab dong atas perlakuannya ke aku.
Kalau bukan dia yang bersihin sepatu aku, terus siapa yang bersihin?
Udah, Kak, udah.
Aku bersihin sekarang.
Biar aku yang bersihin.
Udah nggak usah banyak gerak.
eh jangan lebih banyak bergerak